Lagi pengen ngopi? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Itu yang ingin saya sampaikan. Pak, Bu, kondisi Taufan sekarang semakin menurun.
Kok perasaan aku gak enak banget sih?
Enggak, enggak. Ini pasti cuma perasaan aku aja.
Nggak akan terjadi apa-apa. Iya, nggak akan terjadi apa-apa.
Sebentar lagi nyampe kok, Mila. Sebentar lagi nyampe. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Nah, ada apa, Ma? Hei, Dok. Sekarang kamu lagi di mana, Dok? Edo udah masuk Jakarta kok. Oh, syukurlah kalau gitu, Dok. Berapa lama kamu sampai di sini? Sejam? Setengah jam?
Bisa-bisa mungkin 2 jaman.
Apa? 2 jam? Kok lama banget sih, Dok? Katanya kamu udah sampai di Jakarta.
Iya, tapi Edo mau jenguk Taufan dulu.
Mau jenguk Taufan? Enggak, Do. Enggak.
Langsung pulang. Si cantik udah ada di sini, Dok.
Si cantik udah di rumah.
Iya, Do. Cantik ada di dekat Mama.
Nih ya.
Dengerin suaranya ya, dengerin.
Kamu dengar sendiri kan, Do, suaranya?
Masih cantik lagi nangis.
Iya, Do. Dia nangis dari pagi tadi.
Dia itu protes karena seharian ini belum ketemu sama kamu.
Makanya Edo, kamu tuh cepet pulang, gak usah mampir ke mana-mana.
Kamu tuh gak kasihan ya sama anak kamu sendiri?
Ya udah, kalau kamu kasihan, cepet pulang. Ngerti?
Mama kamu nyuruh kamu untuk pulang ya?
Si cantik udah ada di rumah, Mil.
Ya Allah, Edo.
Kamu gak bilang-bilang sama aku kalau ada si cantik sih, Dok?
Ya udah kalau gitu kamu turunin aku di sini biar aku naik taksi aja.
Kamu langsung pulang aja temuin si cantik ya.
Naik taksi? Gimana sih, aku udah bilang kan, kamu tuh lagi hamil dan kamu lagi bawa Kava.
Nggak ada pernah naik taksi, nggak ada.
Edo, aku nggak mau kalau nanti hubungan kamu sama Indi malah jadi hancur lagi, Do.
Kamu sama Indi kan sudah baik-baik aja sekarang.
Nanti kalau Indi tahu kamu nganterin aku pulang, nanti bisa gawat, Do.
Kasian malah si cantiknya.
Udah dong, mending aku naik taksi aja, turunin aku di sini ya nggak apa-apa kok.
Malah kamu udah nganterin aku sampai sini, aku udah berterima kasih banget.
Beneran kamu mau turun di sini?
Iya, Dok, beneran. Udah gak apa-apa kok, aku turun sini aja ya.
Ya udah, aku sama Kak turun di sini.
Tolong salam untuk si cantik ya. Kamu hati-hati nyetirnya.
Dok, dokter gimana dengan keadaan Taufan, dokter?
Bu Ambar, Pak Tama.
Kondisi Taufan sekarang.
Karena tekanan darahnya.
Fadil belum tiba, tapi
Tapi katanya dia sedang jalan kemari, Dok.
Ini urgent sekali, Pak.
Karena saat ini Taufan sangat memerlukan.
Donor dari Fadil, Pak.
Dan hanya Fadil yang bisa membantunya.
Tolong selamatkan anakku, ya Allah.
Kalau begitu, Pak.
Tolong secepatnya, Pak.
Cantik, jangan nangis dong, cantik.
Dikasih susu nggak mau.
di genung juga gak mau

Cantik, udah dong, cantik.
Jangan nangis terus ya sayang ya.
Iya, jangan nangis terus ya sayang ya.
Sabar ya, Ayah Edo pasti sebentar lagi pulang.
Ya, percaya sama tante ya sayang ya.
Sini, sini, sini. Shh, shh, sini ya. Sabar, sabar. Pintar anak ayah. Pintar anak ayah. Ya, jangan nangis lagi. Alhamdulillah.
Langsung diem. Cantik.
Karena Cantik nggak sabaran nunggu.
Si cantik itu sudah ketergantungan sama kamu, Dok.
Makanya seharian gak ketemu.
Dia nangis seperti itu.
Jadi kalau kamu pergi, pulangnya jangan telat banget kayak begini.
Itu sama aja artinya kamu menyiksa dia.
Makanya Edo juga udah minta maaf sama Cantik.
Tuh lihat, langsung diem kan?
Itu artinya dia sudah memaafkan kamu, Dok.
Oh iya nak, kamu kok di sini?
Memangnya kenapa, Kak?
Lah memang kamu belum tahu ya?
Kan terjadi sesuatu sama Taufan.
Yakin Kak Edo nggak bohong kan?
Begitu Kamila sama Fadil dengar, mereka juga langsung pulang.
Kok gak ada yang hubungin aku?
Ya Allah, pantesan aja, Kak.
Ya udah, nak.
Pakai HP Tante.
Cepat hubungi mama kamu.
Tante juga kepingin tahu gimana kabarnya Tovan.
Dulu di sini ya. Nanti begitu Ana pulang, Ana langsung ke sini jemput si cantik ya, Kak. Iya, nggak apa-apa kok, Nak. Cantik titipin aja.
Aku juga belum puas komen sama dia. Kalau terjadi apa-apa, nah, kasih tahu kami ya.
Iya, Tante. Permisi, Tante, Kak Edo. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam.